Kok Rena demam lagi?
Perasaan tadi udah turun demamnya.
Kok kamu kayak banyak pikiran gitu, Nak? Enggak, Pak.
Nanya aja kondisi Rena ada di rumah.
Tante yang sabar ya.
Ya, sama-sama, Tante.
Akan stay di rumah sakit ini terus.
Kami berdua akan.
Menunggu sampai Al selesai dioperasi.
Tante boleh minta tolong sama kamu gak?
Tante minta tolong kamu dan Michi untuk jagain Rena ya.
Karena saya dan Andin gak ada di rumah.
Insya Allah, Tante.
Pokoknya tante gak usah khawatir.
Mengenai Rena, saya janji, Tante.
Saya, Michi akan berusaha untuk menjaga Rena.
Tante di sini aja ya.
Sementara waktu tante fokus sama Al dulu.
Dan tante jangan banyak pikiran ya.
Jaga kesehatan Tante.
Thank you.
Terima kasih sama kamu dan Michi ya.
selamat pagi mbak tante
Dari.
Makasih, Tante.
Tante ingat ya, jangan banyak pikiran.
Badai pasti berlalu, Tante.
Al itu orang yang kuat.
Insya Allah semuanya pulih lagi.
Aku jadi penasaran.
Apa hasil tes DNA?
Rena dan Roy.
Pasien bisa dipindahkan ke ruang pemulihan.
Dok, gimana operasi suami saya berjalan dengan lancar?
Tadi waktu dilakukan operasi.
Pak Al sempat mengalami henti jantung.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Terus gimana sekarang keadaannya, dok?
Sekarang kondisinya normal.
Operasinya alhamdulillah berjalan lancar.
Pak Al masih dalam pengaruh bius.
Jadi dia belum sadarkan diri.
Pasien akan ditempatkan di ruang ICU.
Jadi kalau mau berkunjung.
Harus di waktu kunjungan.
Dan satu persatu ya, Bu.
Karena ketenangan dan kenyamanan pasien.
Harus sangat diperhatikan.
Terima kasih banyak, dok. Sama-sama.
Saya permisi.
karena senangnya kita harus
masalah sampai sadar ya
tidak ada yang meminta
Papa ngerti.
Ngerti perasaan kamu. Ya.
Harus kuat. Ikhlas.
Ikhlas ya.
Percaya sama Allah.
Allah akan menyembuhkan Al. Ya.
Enggak, gue gak boleh stres.
Ricky pasti cuma sengaja nakutin gue.
Dia gak akan berani minta aneh-aneh lagi sama gue.
Gimana kalau dia masih nekat ngejar gue?
Gimana kalau dia ancam gue lagi?
Buat ngikutin permintaan dia.
Kenapa sih?
Enggak kenapa-napa sayang.
Aku cuma tadi ngelamun aja.
Gara-gara Al kecelakaan.
Yaudah, kamu udah siap belum?
kita berangkat ke sana aja
Sekalian kita jenguk si Al.
Alhamdulillah ya, Ma.
Operasinya Al berhasil.
Tapi mama ikut sedih sekali ngeliat kondisinya Al, Pa.
Kita doakan aja.
Supaya Al cepat pulih. Ya.
Pak, aku ke toilet dulu sebentar.
Ya, aku tunggu kamu di lobi ya.
Aku sekalian mau pamit sama Andin dan Bu Rosa.
Besok kita ke sini lagi.

aku percaya padamu
Malam, Mbak. Saya dengan
Aldino Prasetya, pasien dengan nama.
Ke gue. Ya harusnya lo kan tahu, Sa.
Di dunia ini nggak ada yang gratis.
Denger ya, Rick, gue gak akan.
Ngapain kamu marah-marah sama Ricky?
Teleponan sama Ricky kan?
Melihat kamu terbaring seperti ini.
Benar-benar merobek hatiku, Mas.
Andai kamu tahu.
Betapa sekarang aku merasa takut.
Aku takut kehilangan kamu.
Selama ini kamu tidak pernah mengeluh.
Kamu ibarat sebuah perisai.
Yang selalu siap melindungi keluargamu.
Tak peduli tubuh kamu rusak oleh guratan benda tajam pun.
Kamu tetap berdiri tegak.
Perisai itu patah.
Perisai itu terbelah.
Perisai itu tumbang.

Istirahatlah, anak mama.
Semua.
Besok Papa ke sini lagi.
Makasih ya, Pak.
Tolong doain Mas Al terus.
Nama kalian selalu ada dalam doa.
Udah.
Saya pamit dulu ya.
Terima kasih, Pak Surya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Capek banget ya.
Hari ini banyak ngatur take over kerjaan.
Belum lagi besok ada acara launching produk terbaru dari Maharatu.
Kita harus prepare semuanya.
Supaya acara besok berjalan dengan baik.
Iya, Vel. Makasih ya.
Kamu udah kerja keras dengan baik.
Sama-sama, Pak Randy.
Ya itu dia.
Saya juga belum tahu.
Tapi setelah ini saya mau langsung ke rumah sakit.
Lapor Pak Randy.
Di luar sudah rame wartawan majalah bisnis.
Semuanya pada nanyain kondisi keadaan Pak Aldebaran.
Oke, saya yang temuin mereka.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, kami dari duniabisnis.com.
Kami dari sahamjakarta.com.
Apakah benar Pak Aldebaran kecelakaan?
Bagaimana kondisinya sekarang, Pak?
Bagaimana acara launching besok?
Apakah tetap akan dilaksanakan?
Siapa yang menggantikan Pak Aldebaran?
Pak, tolong Pak.
Iya. Pak.
Pak Al mengalami kecelakaan.
Tapi kondisinya baik-baik aja kok.
Untuk acara besok.
Launchingnya akan tetap dilaksanakan.
Dan tidak ada perubahan.
Pasti ada sesuatu yang kamu sembunyiin.
Ada sesuatu antara kamu sama Ricky.
Yang kamu tutupin dari mama?
Ngapain kamu telepon dia?
Dan sebenarnya ada hubungan apa antara kamu sama Ricky?
Harus berapa kali sih aku kasih tau mama?
Aku gak ada hubungan apa-apa sama Ricky.
Mama dengar sendiri.
Tadi kamu marah-marah sama Ricky?
Sejak kapan sih aku bohong?
Tadi tuh aku telepon Ricky itu.
Karena dia udah bikin masalah ini clear.
Tapi dia malah bercandain aku, ngeledekin aku.
Dia bilang suami aku posesif.
Terus aku disuruh cerai.
Ya aku marah lah, Ma.
Gak ada apa-apa.
Aku duluan ya.
Pasti Nino udah nungguin aku. Kita berdua mau jengukin Al.
Mama tahu kamu bohong, Sa.
Dan kali ini Mama gak akan diem aja.
Mama akan cari tahu.
Apa sebenarnya yang kamu sembunyiin?
Terima kasih, Nino. Gimana dia kondisinya?
Al belum siuman. Operasinya baru saja.
Selesai. Yang sabar ya.
Kalau Bu Rosa, Andin di sini.
Apa perlu kita bantuin buat jaga?
Terima kasih sekali, Nino.
Saya sudah minta tolong Angga dan Michelle.
Untuk jagain Rena.
Mas Randy ngejengukin Mas Al ya?
Mas Al, Mbak Andin, sama Ibu Rosa, Mas.
Biar saya yang bawa ke Bu Andin.
Iya, iya dah ini.
Makasih ya, Mas Randy.
Minta ketemuan sama Kiki.
Mama ngajak ketemu kamu.
Pasti mamanya Mas.
Maunya Kiki jauh-jauh dari Mas Randy.
Perasaannya mamanya Mas Randy.
Kiki ngerti, Mas, ndak apa.
Mas Randy tetep baik-baik ya sama Kiki.
Kalau misalnya Mas Randy masih mau main.
Juga masih mau kok, Mas.
Kiki permisi ya, Mas, ya. Iya.
Ngajak ketemu Kiki. Oh ya, selamat malam. Kita baru mau balik. Kecurigaan soal Serenity Hotel udah kelar. Nino udah percaya.
Oh iya ya, saya belum sempat selidiki soal Mbak Elsa lagi.
Dan rekaman di hp saya.
Jadi Reina bukan anak.
Dari almarhum Pak Roy.
Selama ini kita salah.
Kalau memang benar.
Rena bukan anak dari almarhum Pak Roy.
Berarti Rena anak dari Pak Nino.
Tapi kenapa dulu?
Pak Nino tidak mengakui kalau Rena itu adalah anaknya.
Ini semua masih jadi pertanyaan besar buat saya.
Anda sudah melakukan sebuah kesalahan yang besar.
Jadi Reina bukan anak.
Dari almarhum Pak Roy.
Selama ini kita salah.
Kalau memang benar.
Rena bukan anak dari almarhum Pak Roy.
Berarti Rena anak dari Pak Nino.
Tapi kenapa dulu?
Pak Nino tidak mengakui kalau Rena itu adalah anaknya.
Ini semua masih jadi pertanyaan besar buat saya.
Anda sudah melakukan sebuah kesalahan yang besar.
Maksudnya Randy apa ya?
Kenapa dia ngomong gitu ke Nino?
Produk baru Bang Ratu, Bu.
Dengan kondisi Pak Al seperti ini.
Sangat tidak mungkin untuk Pak Al.
Dan jadwal launchingnya pun.
Tidak bisa diundur lagi, Bu.
Jadi saya harap.
Bu Rosa bisa menghadiri itu.
Untuk mewakili Pak Al, Bu.
Andin akan mewakili suaminya.
Untuk datang di launching itu.
Tapi aku gak mau.
Kamu adalah istri dari Aldebaran.
Gak akan lama.
Ada suster yang akan jagain.
Dan mama akan di sini.
Yang akan datang.
Cepat sembuh ya, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Saya permisi ya.
Terima kasih, Randy.
Iya, ada apa?
Anda sudah melakukan sebuah kesalahan yang besar.
Maksudnya.
Randy apa ya?
Ya.
masuk ke rumah
Gitu ke Nino.
Randy.
masuk ke rumah
masuk ke museum
Tapi kesalahan.
Apa ini?
Ada sangkut paut.
Ini siapa sih?
Panik gak? Panik lah, masa enggak?
Apaan sih kamu tuh rese banget deh.
Sumpah aku kira tuh penjahat tau gak?
Aduh, ibu dokter jangan.
Galak ya, hidup itu kan harus kita bawa santai aja.
Ya, ntar cepet tua.
Lagian kamu ngapain sih masih di sini?
Bukannya pulang udah malam juga.
Untuk malam ini gue bakal nemenin lo di sini.
Bersama bintang-bintang di sini.
Kamu jangan macem-macem ya.
Jangan macem-macem ya.
Kamu tuh kenapa sih?
Kalau macam-macam sama aku. Ya, ya ampun.
ya ampun ampun ampun
Ya makanya jangan aneh-aneh dong mikirnya.
Kan tergantung orangnya.
Lu berpikiran negatif akan negatif.
Positif ya positif.
Jangan gitu dong.
Kenapa sih gue kayak gak pernah bener di mata lu aja?
Gue datang ke sini Tante Rosa yang minta tolong ke sini.
Lo mikir sekarang.
Lo gak jaga Reina?
Ada yang lain.
Gue juga datang ke sini buat ngebantuin.
Kalau gue di sini juga kan bukan berdua doang.
Berdua aja ya nggak apa-apa.
Walaupun di depan sini kita nggak perlu masuk.
Tidur di dalam rumah ya nggak apa-apa.
Iya, jangan galak-galak.
Tapi tetap kau terlihat.
Cinta tak salah.
Aku yang salah.
Ikan pedak jambu klutuk, aki-aki bawa buntelan.
Mendingan bikin kopi biar ada kentalan.
Benci sampai kayak begitu.
Mau? Bikin sendiri.
Lah napas panjang amat.
Kebetulan gue ketemu lo, gue mau nanya Kiki ke mana?
Lagi nganter baju ganti ke rumah sakit.
Jadi gini loh, tadi kan gue cari surat di ruangannya Al.
Gue gak ketemu juga.
Gue minta tolong Kiki untuk cari lagi, mungkin keselip.
Yaudah oke kalau gitu.
Sama satu lagi.
CCTV di rumah ini bagaimana cara untuk bisa diakses?
Oh, yang itu?
Itu mah cuma Pak Bos doang yang bisa mengakses.
Kan ada pasportnya.
Berarti sekarang gue cuma bisa berharap kalau besok Kiki bisa nemuin surat itu pasti lagi bersih-bersih.
Kalau enggak, mau nggak mau, gue harus tunggu Al pas lagi siuman.
Mama pasti capek.
Permisi, Bu, ini selimut yang Ibu minta. Ya, terima kasih ya. Sama-sama, Bu.
Aku
Ngapain belum tidur?
Kamu juga ngapain belum tidur?
Udah jam segini loh.
Udah jam 11, Mas. Kamu harus tidur.
Masih banyak kerjaan.
Mana? Nggak ada.
Ini kerjaan saya semua.
Tapi kamu lagi gak ngerjain apa-apa.
Sebaiknya manusia itu tidurnya itu lebih dari 6 jam.
Kalau kurang dari 6 jam.
Konsentrasinya juga bakal terganggu, cepat lelah.
Abis itu mukanya kusam.
Terus cepat marah-marah.
Aku udah tahu sih, Mas.
Kalau kamu marah-marah berarti ya.
Karena tidur kamu kurang.
Nih, tuh kayak ini.
Jangan macem macem ya.
Ngapain sih? Jangan sok tau.
Ya terus mau ngapain kamu?
Kayak gini.
Yang ngurusin muka kamu lah.
Tuh banyak komedonya, kusam, hitam.
Tunggu bentar ya.
Perempuan.
Ya terus, kau pikir ini cuma perempuan doang yang perawatan?
Laki-laki juga butuh perawatan kali, Mas.
Diam, udah, diam, diam.
Coba diangkat dulu poninya dikit, Mas.
tunggu aku mau
Baru aja sehari gak ngobrol sama kamu, Mas.
Aku udah rindu sekali sama kamu.
Nah, ini Mas Angga maksudnya. Ini kamar tamunya udah Kiki siapin buat Mas Angga. Makasih ya, Ki.
Besok kalau bisa pas lagi bersih-bersih kamarnya Al.
Tolong dicari surat yang tadi ya.
Kan sempat gak ketemu.
Kemungkinan bisa jadi kalau jatuh mungkin keselip.
Di bawah tempat tidur.
Atau mungkin di samping lemari.
Nanti Kiki cariin.
Lagi. Yaudah kalau gitu Kiki.
Permisi ya, Mas, ya.
terima kasih aki
Biar nggak kesiangan ntar bangun sahurnya.
Kamu kan harus masak.
Nanti kamu bantuin ya pas lagi masak.
Cireng kan?
Kita masak sama-sama ya.
Aku benar-benar gak bisa tenang.
Supaya aku bisa selidikin Elsa.
Aku harus tahu.
Apa yang sebenarnya dia sembunyikan?
lu angkat hebat dahulu mas

Ini Mir, demamnya Rena naik lagi.
Ya Allah, ya Allah. Rena.
Mir, kamu tolong ambilin kompresannya.
Terus ini Rena nggak usah diselimutin kalau panas kayak gini ya, takutnya dia dehidrasi.
kita ambil kompresan dulu sebentar
Kenapa Tante Michi?
Di sini. Aku maunya sama papa dan mama.
Michi, ini kompresannya.
Biar saya kompres Rena dulu sebentar ya.
Tante Michi kan di sini nemenin Rena yang lagi sakit.
Kompres dulu ya sayang ya.
Terus kompres dulu ya, sebentar ya.
Biar badannya lebih anget lagi.
Aku gak mau.
Gak mau, kenapa sayang?
Nanti badannya nggak turun-turun panasnya ya.
Kompres dulu sebentar ya sama Ncus.
Aku maunya sama papa dan mama.

sambung agar benar pada kejapannya